Petugas jaga puskesmas mengusir seorang ibu lantaran
Tak menggunakan masker saat mengantre imunisasi.
Di Puskesmas Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat pada Sabtu pagi.
Selain melanggar aturan Pemda, orang tua tersebut dinilai lalai.
Menjaga keselamatan anaknya di tempat umum.
Sementara itu, puluhan warga mengaku khawatir.
Karena harus membawa balitanya imunisasi di puskesmas.
Mereka menilai puskesmas merupakan tempat rawan penyebaran.
Di saat masa pandemi corona.
Untuk mengantisipasi hal tersebut,
Petugas Puskesmas Bogor Selatan menyediakan ruang khusus imunisasi.
Sebelumnya, layanan imunisasi bagi para balita sempat terhenti.
Selama 2 bulan akibat pandemi COVID-19.
Namun, vaksinasi anak kembali berjalan setelah Kementerian Kesehatan.
Mengeluarkan izin dengan penerapan protokol kesehatan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.